Merusak masa depan Kamila. Tapi Kamila sangat berharap Pak Haris adalah ayah kandungnya. Tovan, Haris melakukan ini semua demi Kamila. Karena Haris tahu Kamila itu sangat
Mencintai Fadil. Dan kalau Kamila adalah anaknya, Edo akan terus mendesak untuk mendonorkan ginjalnya pada Haris. Dan dia akan meminta keluarga itu untuk
Menikahkan dia pada Kamila sebagai imbalannya. Edo ngomong seperti itu.
Jadi masalahnya udah selesai.
Kamila benar-benar anak kandungnya Dr. Effendi.
Gue harus bersikap bagaimana?
Gue nggak tahu.
Gue harus senang atau sedih dengan semua ini.
Jujur gue senang.
Karena pernikahan.
Gue dan Kamila sebentar lagi akan segera terlaksana.
Tapi gue juga merasa seperti gue egois.
Gue merasa seperti gue bersenang-senang di atas penderitaan Kamila.
Karena Kamila nggak bisa menerima ini.
Ya lo tahu sendiri kan, Van.
Kamila sangat yakin.
Kalau Pak Haris adalah ayah kandungnya.
Bukan Dokter Effendi.
Dan gue lihat sendiri setiap kali mereka bertemu.
Ikatan batin antara Kamila dan Pak Haris sangat kuat.
Sedangkan saat Kamila bertemu dengan Dokter Effendi,
Ikatan batin itu seperti nggak ada.
Deal.
Tanggapan gue. Apa, Van? Lo tunggu.
Aja. Tuhan gak pernah tidur.
Tuhan gak pernah menyembunyikan.
Kebenaran. Itu juga yang gue sampaikan sama Kamila. Bagus.
Kalian berdua tunggu aja.
Oh ya, ini punya.
Kamila. Gue tidur dulu ya.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Ibu. Ada apa ini, Ibu?
Dokter, saya cuma mau
Tanya apa dokter.
Nanti jadi ke tempat saya dengan ibunya dokter? Oh iya, Bu, iya. Insya Allah.
Sore saya bersama ibu saya akan datang.
Oh iya dokter, maaf nih sekali lagi karena saya jadinya.
Nanya terus sama dokter karena saya
Sudah tidak sabar.
Dokter. Nggak apa-apa kok, Bu.
Ini merupakan suatu kehormatan saya dan keluarga saya.
Diundang ke rumah ibu.
Iya dok, sama-sama terima kasih.
Oh, sebentar, dokter.
Mila, kok Pak Haris sih?
Papa kamu kan dokter.
Halo. Kamila, Assalamualaikum Kamila, apa
Ya sudah kalau gitu.
Nanti sore Papa akan datang ke rumah kamu.
Nanti sekalian kamu bisa berkenalan dengan Nenek Suci.
Ya sudah kalau gitu ya.
Baru aja Mama.
Teleponan sama dokter Effendi.
Dan nanti Dokter Effendi akan datang ke sini.
Jadi kalian pulangnya.
Ya udah, nanti Papa usahain pulang cepat ya, Ma ya.
Aku berangkat kerja dulu ya.
Kamu jangan bengong dong.
Kan sebentar lagi.
Hari bahagia kamu sama Fadil akan tiba.
Disalam dong Fadilnya.
Karena Mama mau sekalian beli kue di dekat kantor Papa.
Ya, boleh. Sekalian aja.
Tante tinggal dulu sebentar ya, Mila.
Aku masih merasa kalau Dokter Effendi itu bukan papaku.
Maaf nih kamu jadi nunggu ya.
Nggak apa, dokter.
Yang barusan menghubungi dokter.
Kamila dan mamanya.
Nanti sore saya akan datang ke rumah kamu.
Ada apa ini kamu datang sekarang?
Masalah dengan kondisi badan kamu?
Oh, enggak, dok.
Saya baru aja fisioterapi.
Jadi saya sekalian ke sini.
Ada yang mau saya tanyakan sama dokter.
Dokter adalah ayah kandung Kamila.
Kenapa kamu tanyakan itu, Tovan?
Semuanya kan sudah jelas.
Saya memiliki surat nikah bersama mamanya Kamila.
Dan sudah ada juga akte kelahirannya Kamila.
Dan kemarin Pak Haris sendiri kan sudah menjelaskan semuanya.
Di hadapan keluarga kamu, di hadapan keluarganya.
Jadi saya rasa tidak ada yang perlu ditanyakan lagi.
Tapi menurut saya.
Ada yang disembunyikan di sini.
Nggak ada kebohongan di sini.
Apa perlu kita melakukan tes DNA untuk membuktikan?
Untuk membuktikan siapa ayah kandung Kamila sebenarnya.
Tapi dokter tenang aja.
Kita nggak perlu melakukan tes DNA untuk mengetahui dokter bohong atau tidak.
Saya jadi tambah nggak ngerti nih.
Tadi malam saya membaca buku nikah dokter dan akte kelahiran Kamila.
Di buku nikah itu tertulis.
Kalau Dr. Effendi dan almarhumah Tante Farah menikah pada tanggal 15 Desember 19.
Jarak antara pernikahan dan kelahiran Kamila cuma 6 bulan.
Jadi saya bertanya, apakah dokter menikahi Tante Farah yang hamil di luar nikah?
Ya itu karena.
Karena menurut cerita Om Haris,
Om Haris bilang kalau anaknya dengan Tante Farah udah lebih dulu digugurkan.
Jadi saya bertanya-tanya, apakah Tante Farah hamil di luar nikah untuk kedua kalinya?
Karena Kamila pada saat lahir, dia lahir normal, tidak prematur.
Jadi kalau analisa saya benar, berarti ada kebohongan di sini.
Dokter tenang aja, saya bisa jaga.
Kamu itu tepat. Saya memang
Ayah biologisnya Kamila itu adalah.
Benar-benar Pak Haris kan?
Kamu benar-benar bisa merahasiakan ini semua ya?
Tapi kenapa, dokter?
Kenapa dokter melakukan ini?
Kenapa dokter membohongi Kamila dan keluarga saya?
Ini semua permintaannya Pak Haris.
Dan saya melakukan ini semua.
Demi persahabatan saya dengan Pak Haris.
Pak Haris meminta saya untuk merahasiakan.
Semua kebenaran ini.
Karena dia takut ini semua bisa merusak masa depannya Kamila.
Merusak masa depan Kamila.
Tapi Kamila sangat berharap.
Pak Haris adalah ayah kandungnya.
Haris melakukan ini semua demi Kamila.
Karena Haris tahu.
Kamila itu sangat mencintai Fadil.
Dan kalau Kamila adalah anaknya,
Edo akan terus mendesak.
Untuk mendonorkan ginjalnya pada Haris.
Dan dia akan meminta keluarga itu.
Untuk menikahkan dia pada Kamila.
Emang dasar brengsek anak itu.
Dan kamu kan tahu.
Dengan keluarganya Butini itu tidak akur.
Dia takut ini akan menjadi duri.
Yang bisa membatalkan pernikahan antara Kamila dengan Fadil.